Taruh, taruh, taruh, taruh, taruh. Ah gila, gue capek banget nih. Mana gue belum nemuin Sisil lagi.
Lino terlibat kejahatan.
Bulunya udah mulai numbuh.
Linokan siap beraksi.
Lo pade ada di sini juga.
Pantesan udara di sini jadi nggak enak. Glacio.
Lo tuh cewek berame-rame.
Masa di antara lo gak ada yang bisa?
Kalau sampai vilanya meledak dan kebakaran,
Kan merembet ke mana-mana.
Iya, Glass, tolongin ya, Glass.
Gak kecium bau gas kok di sini.
Wah, tadi sih di sini bau banget, Glass.
Bau banget. Bau banget.
Tapi gue takut banget lepasin selangnya.
Kita nggak ada yang berani, tolongin ya, guys.
Selangnya nggak apa-apa.
Windy, Elisa, buka pintunya.
Iya, gue baru datang.
Gue mau tes ah.
Sebenarnya si Natra ada perasaan nggak ya sama gue?
Mau gue suapin anggur nggak?
Pindahin channelnya dong.
Gue mau nonton kartun aja deh.
Ngapain sih lo senyum-senyum gitu?
Sok ganteng banget sih.
Lagi-lagi ya.
Gua. Ganti.
Gantian, gantian, gantian. Lu nggak dulu.
Dia gue pikir ini anggur tuh asem banget.
Ternyata ya Allah Tuhan manis.
Banget, manis banget.
kenapa sih orang orang disini tuh badannya semua
Nyesel deh gue ikut.
Ternyata si Natra cemburu sama gue.
Berarti dia naksir sama gue nih. Loh.
Ngapain ya dia ke sini?
Lo lagi di sini juga ya?
Dia.
Nah, sekarang Lino.
Kok berbulu begitu sih? Iya, ini.
Lino. Nih, Lino pakai obat pembunuh, pembulu, penumbuh rambut.
Kita nggak mau.
Gue juga nggak mau.
Gue sendiri gak mau.
Gue juga takut jalan sama lo ke dalam hutan.
Iya, ntar lo dikerubutin sama gorila-gorila. Ih, takut pokoknya gue nggak mau.
Gimana dong? Gue juga takut. Seram.
Siapa suruh pakai obat penumbuh rambut?
Ayo cepat bawa masuk ke mobil.
Aduh, buruan deh, Lino, gak usah banyak gaya. Iya.
Sisil! Sisil ada di sini juga.
Dia diculik sama geng Cheers Tiger.
Wah, Darren sebagai kekasihnya nggak bisa tinggal diam.
Gak tahan, mana tahan, Bo. Aduh.
Aduh, di mana nih tempat Lino pipis?
Nah, itu dia tuh. Lino mau pipis di situ.
Aduh, itu pasti gorila betina.
Waduh, kacau nih. Lino disangka gorila nih.
Jangan-jangan dia birahi sama Lino. Wah, kacau nih.
Kalau dia nepsong sama Lino kan kacau.
Kalau gitu Lino kabur aja deh.
Waduh, jangan-jangan, jangan-jangan dia dibawa gorila jantan lagi.
Gorila tuh si Sisil.
Lino ke mana sih lama banget?
Tahu lama banget sih tuh orang. Ih.
Aduh, sialan. Gue harus ketemu sama geng nenek lampir lagi deh.
Lis, lo akalin biar dia ke sini. Cepetan.
Ketemu juga. Eh, tadi si Glacio nyari-nyari lo gitu.
Katanya dia nggak percaya kalau ada di
Itu tuh tuh tuh.
Ya ampun, yang itu sih, Kimi.
Aduh, aduh, berat, berat.
Ayo cepet, cepet, cepet. Bawa dia ke hutan, kita tenggelamin ke danau.
Lo jadi kayak gorila gitu sih?
Lu tuh gimana sih cewek-cewek semua? Hah?
Kalian semua apa pada nggak puas?
Nggak puas ngebunuh cewek, ngebunuh seseorang dalam satu hari ini.
Lino nggak mau terlibat lebih jauh.
Lino mau pulang aja deh.
Beli obat penumbuh rambutnya di mana sih?
Darren hebat. Obat ini mulai bekerja juga rupanya.

Iya, persis sama kayak Saru.
Wano, lu tuh bener-bener hebat banget ya.
Tapi si Kimi segede itu, lo kuat angkatnya apa, Nol?
Sih gak kuat deh.
Kalau cuma ngangkat sih, nih soal kecil.
Kayak badak beratnya.
Aduh, gue mau dibawa ke mana nih?
Lepasin dong. Lepasin dong.
Aduh, diam aja deh gajah bengkak. Bawel banget sih lo.
Diam lu badak.
Taruh 0, 0.
Mana gue belum nemuin Sisil lagi.
Aduh, Sisil di mana?
Satu.
Lino terlibat kejahatan.
Gue bener-bener gak nyangka bisa terlibat kejahatan.
No, Mas Gorila. Udah lah, nggak ada yang perlu kita sesali. Lagian.
Tugas kita kali ini sudah beres.
Tolong, aku mati lampu.
Aduh, Sisil di mana sih?
Kimi juga dicelakain.
Gue harus nolongin Sisil dulu.
Gua nggak mungkin ninggalin Kimi dalam keadaan kayak gini.
Jimmy, gua datang.
Kimi, bertahan Kimi.
Kimi sadar sadar.
Kimi, lo please jangan tinggalin gue, Kim.
Kim, jangan tinggalin gue.
Apa gue baru nyadar kalau selama ini.
Gua gak mau kehilangan lo, Kim.